Susunan Kabinet Prabowo Gibran terus digodok jelang putusan MK soal sengketa Pilpres.
Nantinya Kabinet Prabowo Gibran mengutamakan keahlian dan pemahaman untuk mengisi posisi menteri.
Sekjen Partai Gerindra sekaligus Wakil Ketua TKN Prabowo Gibran Ahmad Muzani mengatakan,
Salah satu kriteria Menteri Kabinet Prabowo adalah orang yang paham dan setuju.
Dengan program yang selama ini dikampanyekan.
Menurut Muzani, kesamaan tujuan dan keahlian di bidang yang akan dijabat.
Sangat penting sebagai seorang pembantu presiden.
Meski sudah ada sejumlah nama yang direkomendasikan dari partai-partai politik Koalisi Indonesia Maju,
Muzani masih enggan menyebutkan nama-nama itu.
Dia akan melaksanakan program kerja dari kebijakan presiden, bukan kebijakan menteri.
Kebijakan menteri akan sebagai elaborasi atau penterjemahan dari kebijakan presiden.
Maka sebagai sebuah syarat bahwa pembantu presiden harus menyetujui program presiden adalah sesuatu yang menjadi keharusan.
Prabowo lebih tahu berapa jumlah yang akan diberikan ke Partai Gerindra.
Belum ada angka pasti, belum ada posisi yang pasti.